Kamu kan tahu Mon, aku ini cinta banget sama Raja.
Kalau kamu sampai ngasih itu video, ntar yang ada aku gak jadi nikah.
Aku janji kalau misalnya aku nanti sampai nikah sama Raja.
Aku bakalan berubah jadi lebih baik lagi, Mona.
Eh, lo ngapain ke sini? Tumben-tumbenan ke kantor gue. Hah?
Jangan sombong lo ya. Ini dulu kantor punya gua.
Terserah gue dong mau datang kapan aja.
Gue mau tahu lu kerjanya bener apa enggak.
Udahlah, lo gak usah basa-basi.
Oh, soal itu, udah lu tenang aja.
Lo kalau ngomong gak usah pakai urat, oke?
Ya udah lo jangan salahin gue dong.
Gue udah ngasih semua yang lu minta.
Semua punya gue.
Jangan serakah lo jadi orang.
Lagian gini, bisnis-bisnis gue, ngapain lo ikut campur?
Mendingan lu urusin aja tuh calon istri lu, ya kan?
Oh ya, gue mau ngomong sesuatu dan gue mau tantang lo.
kamu tau ga
Itu menolak lamarannya Diego.
Menolak lamaran Diego.
Sepertinya Mona suka sama kamu, Raja.
Bukannya lo ditolak sama Mona.
Aduh, gimana ya?
Udah, mendingan lo terima tantangan ini atau enggak?
Asal lo harus pegang janji lo.
Atau kalau perlu, kita kan kakak adik nih, ya.
Kita nikah bareng aja gimana? Deal? Deal nggak? Deal. Hai Roy. Andis?
Bawain makanan buat kamu. Aku tahu pasti kamu belum makan. Nih lihat makanan kesukaan kamu. Kamu
Ini kan sekarang udah gak ada Meratin lagi, udah gak ada istri. Jadi aku ingat sama kamu. Nih, makanan kesukaan kamu.
Kalau aku kasih peluang ke Andis.
Nanti malah Andis jadi semakin dekat sama Clara.
Aku nggak boleh biarkan Andis dekat sama Clara.
Kamu kenapa sih ngeliatin aku kayak gitu?
Bagaimanapun situasinya keluarga saya saat ini.
Kamu lucu banget ya.
Siapa juga yang mau balikan sama kamu.
Aku tuh gak mikirin seperti itu.
Kamu yang selingkuh dari aku.
Kamu yang diselingkuhin.
Aku nggak harus marah sama kamu.
Kamu harus makan. Lihat ini. Kamu pasti suka makanan-makanan ini.
Aku inget dulu.
Kamu selalu pengen.
Beliin makanan seperti ini.
Kamu nggak boleh lari.
Gak bisa diam sampai kamu lupa makan. Oke, Roy?
Saya nggak bisa terima makanan ini.
Dan sekali lagi.
Jangan lagi datang ke sini.
Kamu tahu kan pintu keluarnya di mana?
Kamu pikir gampang kamu tolak aku?
Aku akan terus menghancurkan kamu.
Aku janji kalau misalnya aku nanti sampai nikah sama Raja.
Aku bakalan berubah jadi lebih baik lagi, Mona.
Kenapa aku jadi gak tega ya lihat Clara?
Kamu tahu kan, Mona?
Aku ini udah gak punya siapa-siapa lagi.
Mama sama papa aja mau cerai, Mona.
Orang yang paling berharga di hidup aku itu cuma Raja doang, Mona.

Aku nggak boleh terpancing sama Clara.
Aku gak peduli.
Aku cuma gak mau aja kalau bohongin Raja dengan cara kayak gini.
Yang pastinya aku akan kasih bukti ini ke Raja.
Supaya Raja gak akan sama kamu.
Aku akan nekat, Mona.

Ini.
clara apa bahasanya kamu
Aku gak akan lepasin kamu.
Lepasin Mona, biarin aku mati.
Daripada aku nggak dapetin Raja, lepasin!
Enggak.
Kalau misalnya kamu aja nanti bakalan ngasih video itu ke Raja, lepasin!
Yaudah, aku akan turutin mau kamu apa ya.